Aduh, gue mau ngerjain apaan ya?
Kayaknya ada yang lagi mikirin sesuatu nih.
Pasti lo lagi mikirin cara buat ngerjain gue ya.
Aduh, keburu dia turun.
Mana gue belum kepikiran lagi mau ngerjain dia apaan.
Atau jangan-jangan lo gagu ya?
Oh, enggak, gue.
Mas, kamu udah tidur ya, Mas?
Iya, ada apa? Kenapa?
Aku tetap mau tinggal sama Mas sampai kapan pun, aku gak akan mau pisah dengan Mas.
Mas, aku tetap mau tinggal sama Mas. Aku gak siap hidup tanpa Mas. Aku mau selalu sama Mas.
Mas. Aku ngelakuin itu semua karena aku sangat sayang juga sama Reva, Mas.
Mas, aku gak mau Reva pacaran sama Boy, Mas.
Aku gak mau Reva deket deket sama Boy.
Itu demi kebaikan Reva.
Mas, aku mohon tolong jangan ceraiin aku.
Mas, aku gak bisa hidup tanpa Mas. Tolong jangan ceraiin aku, Mas. Mas, jadi cincin itu.
Cincin itu sebenarnya dari Alex. Aku nggak mau Reva deket-deket sama Boy.
Karena kalau cincin itu dari Alex kan otomatis Boy akan jauhin Reva.
Jadi aku bilang itu pura-puranya dari Mas.
Gitu ya, jadi yang beliin cincin itu bukan kamu?
Iya mas, maafin aku memang bukan dari aku.
Tapi aku ngelakuin tuh buat Reva.
Biar Reva gak jadian sama Boy. Mas juga gak suka kan sama Boy.
Aduh sayang, kenapa kamu mesti ngelakuin hal seperti itu sih?
Aku ngelakuin itu karena aku gak mau Reva jadian sama Boy.
Jadi gini, Mas, aku bilang pura-pura itu cincin dari
padahal itu sebenarnya dari alex
Jadi kalau misalkan Reva nerima cincin itu dan pakai cincin itu.
Jadi otomatis kan Boy akan ngejauhin Reva.
Gitu, Mas. Mas juga gak suka kan sama Reva.
Mas, tolong, aku mohon Mas, tolong jangan ceraiin aku, Mas.
Aku ngelakuin ini buat anak kita, Mas.
Ceraiin kamu? Siapa yang mau ceraiin kamu?
Mas gak pernah ngomong kalau Mas akan ceraiin kamu.
mas tadi kan teleponan sama reva kan mas
Kapan? Reva nggak pernah teleponan sama Mas.
Seharian ini malah nggak ada itu Reva telepon-telepon Mas.
Bahkan handphonenya pun Mas matiin karena Mas ada meeting meeting yang sangat penting.
Jadi terpaksa Mas matiin handphonenya.
Oh my God, keterlaluan banget sih.
Tuh anak durhaka ya, udah ngibulin gue, udah bikin gue sampai mimpi buruk.
Awas lo ya Reva, lo lihat aja pembalasan gue nantinya.
Gue akan bikin lo mimpi buruk lebih buruk daripada mimpi gue.
Dasar anak natchkal.
Adriana, tapi tetap Mas tidak suka kalau kamu bohong.
Aku ngelakuinnya buat anak kita kok, demi kebaikannya dia juga.
Ya, tapi lain kali kamu jangan bohongin Mas ya.
Kalau kamu ngomong dari awal dan menjelaskan semuanya kan Mas bisa bantu kamu.
Apalagi ini semua demi kebaikannya Reva.
Ya udah, kamu tidur lagi aja sayang ya. Udah malam, istirahat.
Oke, gue lebih tenang.
Reva udah ngerjain gue.
Tapi gue gak akan tinggal diam.
Gue akan balas dendam sama lo dan akan balas dendam lebih parah.
Lo gak tahu berhadapan dengan siapa.
gue gak tahu
Aduh, gue mau ngerjain apaan ya?
Ada yang lagi mikirin sesuatu nih.
Pasti lo lagi mikirin cara buat.
Ngerjain gue ya?
Keburu dia turun.
Mana gue belum kepikiran lagi mau ngerjain dia apaan.
Atau jangan-jangan lo gagu ya?
Oh, enggak, gue tahu.
Takut mulut lo bau ya kecium sama gue.
Dia pikir gue gak tahu apa.
Kalau dia udah ngibulin gue sok pura-pura nelfon Mas B.
Pantesan aja pipi lo tembem ya.
Lo makan nasi sebanyak itu dalam sehari?
Tapi gue jadi gak mood deh sarapan di sini.
Nasinya jadi dihabisin tuh sama si kuli.
Gue sarapan di sekolah aja ah.
Kita juga akan balas dendam sama.
Itu nyonya mesti banyak olahraga.
Kalau banyak itu ngabisin nasi sebanyak itu.
Emang bener lo sama Angel jadian ya?
Ya enggak lah, Ray.
Masa gue jadian sih sama Angel?
Gue kan sukanya sama Reva.
Katanya ada SMS lo yang bilang.
Itu tuh handphone gue dibajak sama orang lain.
Dan sampai sekarang gue tuh gak tahu siapa yang ngebajak handphone gue.
Lu gak percaya sama gue?
Ya, gue berusaha buat percaya sama lo sih.
Karena gue tau lo siapa.
Sekarang gimana cara gue jelasin ke anak-anak?
Gue kan harus perlu bukti.
Mereka pasti minta bukti lah sama gue kalau emang handphone lo dibajak.
Emang benar sih.
Kayaknya gue harus selesain masalah gue dulu sama Angel.
Kalau gue tuh bukan pacarnya dia.
Dan bukan gue juga yang SMS ke dia.
Bilang-bilang sayang lah, apalah.
Gak jelas. Yaudah, gue jalan dulu ya. Eh, Boy. Itu masalah Alex sama Reva.
Sampai jumpa.
itu masalah alex sama reva